Serta tidak meningkatkan lemak jahat di makanan tersebut.
kementerian dalam negeri tidak akan menjatuhkan sanksi terhadap kepala daerah yang belum melaksanakan vaksinasi covid sembilan belas
Luka ini membuat Fajri tidak dapat berjalan.
Kayak Fadlan kan sebenarnya udah lama juga ya.
Misalnya, suhu air laut makin panas.
Sering bikin kolaborasi tuh Thanks Insomnia. John.
Gue melihat di
Nanti berangkat ke Ulaanbaatar, mereka masih dengan komposisi tiga asing yang sekarang, yaitu ada
Ataupun pengguna mobile banking.
Jadi ya namanya teammate, satu tim kan masa aku egois main guard sih gitu.
Perusahaan-perusahaan yang kita katakan pro Israel akan mengalami kesulitan atau kebangkrutan. Kita
Rancangan yang saya pilih kemudian dapat divisualisasikan di layar.
Nyanyi Bandung Lautan Api.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam para pecinta dan pendengar setia.
Pernah juara sama CLS Knights Surabaya.
Tak lupa siapkan obat-obatan seperti obat demam, oralit, dan obat batuk.
Tapi balik lagi untuk playoff sampai di final jelas tidak mudah.
Yang mengejutkan gitu. Gue melihat ada Paci Korisano sama Yogi Chan tuh di Hang Tuah.
Diikat gitu. Kalau sekarang ini gue lagi pakai Air Jordan 1. Gokil. Yes, gokil, gokil, gokil. Harganya berapa nih?
Mereka ganti-gantian saling mengalahkan gitu.
Ya SDM tukang putarnya itu khusus untuk pembentukannya gitu.
Atau apa yang sudah terjadi itu?
Apakah kita tetap bisa pakai kata-kata
Mereka datang sendiri biasanya untuk mencari makan.
Podcastnya. Betul. Kali ini kita akan bahas tentang IBL 2024 yang akan berlangsung minggu depan ya.
Nggak tahu nih kalau Jordan Uy kemarin di draft sih oke banget ya.
Itu sudah terjadi alih fungsi lahan.
Bapak saya seorang seniman tabuh, bekerja di RRI, ya Radio Republik.
Tepatnya di Kabupaten Bantul.
Gerakan-gerakan dari paslon yang kemudian mengumpulkan warga.
Analisis mereka seperti apa, Mas, selain dengan bahasa Inggrisnya?
Yang saya minta itu sehat, lancar perjalanan ya.
Terus coach juga percaya dia di beberapa game scrimmage.
Syarat menjadi calon presiden diatur lebih lanjut dalam atau dengan undang-undang.
Ya mungkin teman-teman udah ada yang baca postingannya.
Ini.
Tapi banyak juga kan yang kualitasnya.
Lalu dia juga pernah drop juga selama di hari keempat atau kelima.
Salah satunya pernikahan adat pesisir Sibolga.
Pemilik warung sudah mulai merintis usaha kulinernya sejak berusia 16 tahun.
Agar dapat mencapai sawar darah otak untuk mengobati bakteri di otak.
Pemain Indonesia kan banyak nggak usah ke dokter.
Anak-anak skena kadang-kadang suka protes.
Jadi tidak semua jalanan di pulau ini sudah tersentuh oleh beton.
Bahwa sekolah ini tuh terendam banjir sampai 2 meter.